Pandemi COVID-19 mengharuskan sebagian orang untuk bekerja dari rumah dan lebih banyak menggunakan aplikasi virtual meeting.
Emiten pertambangan BUMN PT Bukit Asam Tbk membukukan perolehan laba bersih senilai 10 triliun rupiah pada periode kuartal ketiga tahun ini.
Bang, ini aku aja kepanasan sampai merah tanganku.
Sajian yang hanya ada di awal tahun ini semakin unik dengan adanya ubur-ubur sebagai bahan salad dan bumbu bubuk lima rempah.
Karena masyarakat yang terkena COVID masuk rumah sakit dibayar pemerintah.
Jadi antara water yang baru sama yang udah lama kan beda gitu.
Kenyalnya tuh kenyal yang padat.
Jadi saya nggak pernah lihat ayah saya tuh menolak orang yang datang untuk meminta bantuan dalam bentuk apa pun.
Ya saya dengar, ya kita diskusikan.
Pembangunan jangka menengah dan panjangnya.
Kasusnya banyak sekali kan memang.
Ya, kalau kita lihat statistik pertandingan sejauh ini di Piala Asia.
Semoga nanti puasanya kuat ya meskipun sudah push up sekarang.
PSI ini kan kalau kita lihat angkanya cukup tinggi ya untuk real count KPU di Pileg 2024 ini.
Mengenai pencalonan pendaftaran RT.
Udah alhamdulillah bisa membantu warga-warga.
Ada 160 ribu orang meninggal tuh.
Perlahan mulai menyatu satu sama lain.
Itu ya, kalau gipang itu makanan yang lama itu.
Itu dari awal abad ke-18 sudah terbentuk.
Jadi intinya adalah APD-nya ini agak sedikit mirip.
Dengan tugas-tugas kemanusiaannya.
Kemudian setelah besaran ini banyak rangkaian, yaitu perkawinan.
Selebihnya mungkin sekitar 30-40% dari uang yang buat diinvestasi di pasar saham itu bisa digunakan untuk investasi jangka panjang.
Ikan pertama kali mungkin ada di Lombok gitu.
Ketika air sudah mendidih, daun dan batang janggelan dihancurkan dengan alat ini.
Pak Yusak, prediksi Anda berapa kandidat yang akan muncul nanti di Pilgub DKI?
Dan sampai sekarang nih di Purwakarta, Karawang, dan Kabupaten Bekasi masih ada yang namanya Bank Emok ilegal.
Menyebabkan kemacetan yang mengular sepanjang 2,3 km.
Kabupaten Lombok Tengah adalah salah satu kampung suku Sasak tertua di Lombok.
Kebanyakan sih manggilnya Nard, cuman Ren juga boleh, Renner, Renner.
Pada tahun 2022, jumlah berbagai upaya penyelamatan di ibu kota.
Untuk menambah rasa pada olahan kita hari ini.
Satu hal yang perlu diketahui lagi.
Jadi karena usianya sudah sangat tua ya, lokasi ini diperkirakan sudah ada sejak tahun 1400-an.
Makanya ada Global Taxation Agreement.
Dalam hal ini membaca undang-undang atau undang-undang dasar.
Ya, kalau saya lihat kan pertama kalau masalah intervensi.
Hingga alasan yang penting diterima di universitas impian.
Adapun aturan berbeda diterapkan bagi remaja dengan rentang usia 12 hingga 17 tahun.
Direktur Utama Indobuildco yang membawahi Hotel Sultan dan Sultan Residence, Ponco Sutowo, mengaku telah menjalin komunikasi yang baik dengan Kementerian Sekretariat Negara.
Pandemi juga kan udah 2 tahun, jadi mau nggak mau beli lagi. Kebetulan anak saya dari SMP masuk SMA, jadi semuanya baru kan. Pembelajaran tatap muka juga berdampak pada penjualan alat tulis yang berada di Jalan Cibadak, Bandung.
Nah, Yupin ini hanya satu dari 74 ekor kucing disabilitas.
Perintah enggak, instruksi enggak, namun bisa jadi hasil diskusi.
Dan juga ramah untuk kantong kalian, tapi juga mendukung yang namanya circular fashion.
Terus aku pengen semoga ke depannya jadi lebih baik supaya kembali normal lagi.
Ya, yang pastinya cukup sulit untuk kita di dunia entertain untuk terus memberikan karya, ditambah lagi bios.
Oke, jadi dia 12 tahun kemudian ternyata dia masih bisa menegang kangkung. Udah, ya.
Itu juga harus kita mitigasi karena pemilihan serentak ini kan penyelenggara di tingkat TPS juga susah.
Kamis petang untuk mengikuti program mudik gratis Polda Metro Jaya.
Itu karena saya itu perjalanan kan dari Madura ke Malang.
Nah, kalau dia bisa sama-sama enak kita lihat.
Adonan yang telah dikukus tidak bisa langsung diiris tipis.
Kalau misalnya regulator tuh emang selalu tertinggal di negara mana pun ya, bahkan di negara maju.
Kayak waktu Hillsborough juga setelah berpuluh-puluh tahun.
Untuk nemuin beberapa korban.
Lagi pula juga sudah dinyatakan oleh Presiden Biden bahwa dia tetap akan mendukung Israel, ya, tapi tidak akan ikut Israel.
Ya, rusak, rusak, rusak, rusak kabur tuh.
Dan pakar hukum tata negara Universitas Andalas Charles Simabura.
Dengan apa yang dilakukan.
APBN kita mampu nggak sih Mbak untuk tahun-tahun depannya? Ya.
Manusia pasti afraid of perubahan.
Dan masyarakat sendiri harus punya persepsi bahwa.
Nah, Reza liputan mengumpulkan data dari Yusuf Mansur ini.
Dengan mencuci tangan, menjaga jarak dan sebagainya, itu kita lakukan lagi ya.
Dan ini tidak hanya diperuntukkan untuk yang produktif saja.
Karena mereka yakin akan banyak hal baik datang dalam kehidupan mereka.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengklaim.
Itu tuh dampak yang dia lakukan tuh apa sih gitu, konkretnya gitu.
Dan kenyalnya itu bukan kenyal yang lembek ya Pak Bos ya?
Di Taiwan untuk libur-libur kehitung jarang sih ya kalau di sini sih.
Jadi kami hanya tinggal di sini dan tidak keluar ke mana pun.
Tapi yang paling penting keduanya punya minat.
Seringnya ya karena capek kerja gitu. Jadi tidurnya di atas jam 12, jam 1, 2.
Ini apa anak anak Hawk juga dia sempet di Hawk kan. Klub Hawk. Jadi gue.
Ini yang memang betul.
Selain itu, walau melakukan frugal living, Samuel dan Claudia dapat tetap liburan.
Ngapain aja sih Mbak? Masih main medsos kah?
Jadi sebenarnya ada teknik khusus ketika kita akan melakukan peresean ya.
Harus ada tadi ya pancingannya ketika momen tertentu gitu ya. ketika